Dewan Pengarah Badan Pemenangan Nasional Kubu 02 Fadli Zon memastikan Capres-Cawapres Prabowo Sandi.
Tidak akan menggugat hasil Pilpres 2019 ke Mahkamah Konstitusi.
Menurut Fadli, hal ini karena Mahkamah Konstitusi tidak becus menjadi lembaga tinggi negara.
Dalam hal mengurus sengketa hasil pemilu.
Fadli menjelaskan Prabowo mempunyai pengalaman mengadukan gugatan ke MK.
Saat terjadi sengketa hasil Pilpres 2004.
Fadli menyebut saat itu MK tidak bisa menjalankan tugasnya.
Sebagai pengadil dalam sengketa Pilpres 2000.
Waketum Gerindra ini mengungkapkan pada Pilpres 2014.
Kubunya mempunyai banyak bukti selisih angka dalam penghitungan suara KPU.
Namun Fadli mengklaim MK sama sekali tidak membuka bukti yang dibawa kubu mereka.
Sehingga Fadli menilai saat ini hanya buang waktu jika mengajukan gugatan ke MK.
Saya akan menolak hasil penghitungan pemilihan.
Jadi kalau tadi Mahkamah Konstitusi saya katakan.
Kemungkinan besar BPN tidak akan menempuh jalan Mahkamah Konstitusi.
Karena di 2014 kita sudah mengikuti jalur itu.
Dan kita melihat bahwa Mahkamah Konstitusi itu useless dalam persoalan Pilpres.
Nggak ada gunanya itu Mahkamah Konstitusi.
Karena pada waktu itu.
Maraton sidang-sidang, tetapi buktinya pun nggak ada yang dibuka.
Bahkan sudah dilegalisir, sudah dipakai materai dan sebagainya.
Udah buang-buang waktu itu yang namanya Mahkamah Konstitusi di dalam urusan Pilpres.
Apalagi orang-orangnya itu juga berpolitik semua.
Mungkin nggak semua lah, tapi sebagian.